Sensasi dari salah satu wahana ini bisa diperoleh di wana wisata baru Hutan Pinus Semeru.
Di Desa Sumber Putih, Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang.
Berada di lereng Semeru, tempat wisata berjarak 40 km dari pusat kota Malang ini.
Juga menawarkan pemandangan alam yang indah dan kesejukan udaranya.
Hutan Pinus Semeru juga menyediakan sejumlah spot bagi yang suka akan dunia fotografi untuk bersuah foto.
Wisata ini lebih menarik lagi karena dilengkapi dengan pernak pernik payung berwarna yang menghiasi hutan pinus ini.
Bagi yang ingin sekedar melepas penat sambil menikmati sejuknya udara.
Pengunjung juga bisa menyewa hammock untuk dipasangkan pada batang pohon pinus.
Dan tentunya sensasi Flying Fox menjadi daya tarik tersendiri untuk menguras adrenalin pengunjung.
Dengan kelebihannya tersebut, meski baru dibuka awal tahun 2017.
Hutan pinus ini kini digandrungi para pengunjung.
Tak tanggung-tanggung, hingga bulan ini pengunjung sudah mencapai 15.000 orang lebih.
Punya kreasi, tempat ini bisa dijadikan wisata loh, Mas.
Jadi kami coba untuk memasang 5 payung, kami upload di Facebook, kemudian langsung booming.
Rencananya di tempat wisata ini akan dibangun kolam renang agar semakin memuaskan para pengunjung.
Bagaimana? Anda tertarik dengan wisata alam yang satu ini?